Etika politik dalam kerjasama.
Dan ini berulang kali kami tegaskan.
Ketika Ibu Mega menjadi presiden.
Betapa kerjasama itu dilakukan dengan baik.
Tetapi kan ada yang menusuk dari belakang.
Ada kerjasama partai politik.
Tetapi ada yang mengambil kader-kader partai lain.
Dengan berbagai bentuk pendekatan.
Termasuk ada yang menggunakan instrumen hukum.
Nah, bagi PDI Perjuangan.
Kerjasama itu saling menghormati.
Dan membawa kemajuan bagi Indonesia Raya kita.
Untuk kepentingan rakyat.
Bukan untuk kepentingan elit.
Karena kami diingatkan oleh Ibu.
Untuk melihat watak kekuasaan.
Itu pada wataknya yang membebaskan.
Yang membangun harapan bagi rakyat kecil.